Tim Investigasi Sidik Jari atau Inafis Kepolisian Daerah Sulawesi Selatan.
Menggelar olah tempat kejadian perkara di lokasi ledakan.
Markas Kepolisian Sektor Bontoala, Makassar.
Senin pagi, Kapolda Sulawesi Selatan mengatakan
Ledakan berasal dari bom berdaya ledak rendah.
Tim Inafis Polda Sulawesi Selatan menggelar olah tempat kejadian perkara.
Di Mapolsek Bontoala, Jalan Sulu, Makassar, Senin pagi.
Sementara itu, tim Gegana dan penjinak bom dari Brimob Polda Sulawesi Selatan.
Melakukan penyisiran untuk mengumpulkan barang bukti.
Kapolda Sulawesi Selatan menyatakan ledakan yang terjadi.
Berasal dari bom pipa berdaya ledak rendah.
Pelaku pengeboman diduga satu atau dua orang.
Pelaku melemparkan bom ke Mapolsek sebanyak 3 kali.
Yang melukai dua orang, yakni Kapolsek Bontoala, Komisaris Rafiudin,
Dan anggota Opsnal Polsek Bontoala Brigadir Yusnisar.
Dari olah TKP, polisi menemukan tas berisi bensin, pisau, dan tang.
15 ya.
Anggota masih standby di sini, masih lengkap siaga.
Karena baru pengamanan untuk pergantian tahun.
Kemudian tiba-tiba ada suara ledakan di samping polsek di belakang.
Banyak dua kali, yang pertama tidak begitu keras, yang kedua agak keras.
Karena agak keras, jadi Pak Kapolsek berdiri.
Kemudian melihat ada satu sosok orang di situ.
Kemudian tiba-tiba melemparkan sebuah benda ke Kapolsek.
Kapolsek dan kemudian meledak.
Sementara Panglima Kodam Hasanuddin Mayor Jenderal TNI Agus Suryabakti mengatakan,
TNI akan membantu polisi menyelidiki jaringan pelaku pelemparan bom di kantor polisi tersebut.
Kalau kita ya tetap siaga, kan kita sekarang siaga, kita siap membantu kepolisian.
Yang paling penting buat kami TNI ya menjaga pangkalan dan kantor-kantor kita.
Sampai juga diserang atau diganggu oleh mereka.
Kantor Polsek Bontoala Makassar, Sulawesi Selatan diserang orang tak dikenal Senin dini hari.
Pelaku melemparkan benda yang diduga bom rakitan ke arah Mapolsek.
Ledakan terdengar dari arah belakang markas Polsek Bontoala selain menyebabkan korban terluka.
Penyerangan ini merusak sejumlah kaca gedung dan mobil milik Kepala Polsek Bontoala.
Menurut saksi, setelah beraksi pelaku
Langsung melarikan diri dengan melompati dinding belakang markas Polsek.
Selanjutnya, tim penjinak bom dari Polda Sulawesi Selatan.
Langsung memeriksa lokasi dan alat bukti tas yang ditinggalkan pelaku di lokasi.
Dia di sini pas bunyi itu dekat mobil ki meletus, saya kira kembang api.
Jadi ini orang bilang, "Pak, apa itu, Pak?"
Kenapa di situ pas sudut rumah itu?
Itu orang langsung dia lempar buang begini.
Berapa kali ledakan kita dengar? Yang.
Saya dengar tiga kali, tapi yang.
Oh, berasap dulu baru meledak.
Tidak meledak sebelum berasap.
Mabes Polri menyatakan ada dua pelaku pelemparan bom molotov ke Polsek Bontoala, Makassar, Sulawesi Selatan.
Kedua terduga pelaku ini kini dalam pengejaran pihak kepolisian.
Karopenmas Mabes Polri, Brigjen Muhammad Iqbal mengatakan ledakan yang terjadi di Polsek Bontoala dikategorikan low explosive.
Polisi juga akan memeriksa rekaman kamera CCTV yang berada di sekitar Mapolsek Bontoala untuk mengidentifikasi dua pelaku tersebut.
Kita saat ini sedang bekerja mengumpulkan bukti-bukti.
Semua yang ada di tempat kejadian perkara, Polda Sulawesi Selatan, bahkan teman-teman dari Mabes Polri sudah juga melakukan backup di situ.
Dan Polsek sendiri terus bekerja dengan cepat dan kita akan mengejar segera pelakunya.
Ya, diduga pelakunya dua.
Kita belum memastikan bahwa penyerangan.
Ini ada jaringan, melibatkan, maksud saya melibatkan jaringan teroris.
Di Polsek itu apakah
Jadi jangan juga kita menyimpulkan, cepat menyimpulkan bahwa ini aksi teror yang dilakukan oleh kelompok-kelompok teroris.
Belum, kita sedang bekerja.
Kita mengumpulkan bukti, petunjuk yang ada, dan lain.